Sejumlah keluarga dan kerabat terus berdatangan untuk melayat almarhum Ali Jaber.
Yang meninggal dunia di Rumah Sakit Yarsi, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Salah seorang kerabat Syekh Ali Jaber, yakni Yusuf Mansur, turut mendatangi rumah sakit Yarsi untuk melayat.
Yusuf Mansur menyatakan Ali Jaber wafat dalam kondisi bebas COVID-19.
Setelah menjalani perawatan intensif selama 16 hari di rumah sakit tersebut.
Yusuf Mansur juga mengatakan Ali Jaber sempat kritis pada pukul 23 malam kemarin.
Dan dipasang alat ventilator.
Sebelumnya pada Selasa 29 Desember melalui akun Facebook miliknya,
Ali Jaber mengabarkan bahwa dirinya positif COVID-19.
Karena gejala semakin parah.
Ia pun dirujuk ke rumah sakit.
dia dapat diampuni segala dosa dan dinaikkan darjah dan menjadi hikmat dan belajar
Keramaian, tapi subhanallah, kalau sudah qadarullah, wal hadar la yunji min al-qadar. Kalau sudah ditakdirkan oleh Allah, pasti dapat.
Ujian. Mudah-mudahan melalui ujian ini saya dapat diampuni segala dosa.
Dan menjadi hikmah dan pelajaran. Saya.
Harap semua keluarga dan sahabat, jamaah, tolong doakan agar Allah beri yang terbaik. Dan mudah-mudahan ujian ini berlalu. Amin ya rabbal alamin.
Semasa hidup, Ali Jaber adalah ulama yang selalu memberikan nasihat.
Agar masyarakat menerapkan protokol kesehatan.

Dalam unggahan di akun Instagram pada tanggal 20 Desember,
Ia mengajak warga untuk menjauhi kerumunan dan keramaian.
Ini saatnya kita stop penyebaran COVID-19.
Sudah cukup banyak yang jatuh sakit gara-gara corona ini.
Mari kita sama-sama bersatu merapatkan saf kita.
Untuk mencegah negeri kita dari bahaya penyakit ini.
Yang sudah cukup menebar di mana-mana.
Mari kita sama-sama menjauhi.
Keramaian, kerumunan.
Dan kita menjaga iman, imun.
Dan insya Allah kita bersama aman, sejahtera, damai.
Semoga selalu kita sehat.
Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.
Pada bulan April lalu, Ali Jaber juga sempat memberikan ceramah.
Di Geraha Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB.
Saat itu ia mengajak warga untuk tidak mudik.
Agar virus corona tidak semakin menyebar.
Ia juga setuju dengan pernyataan sejumlah ahli.
Bahwa COVID-19 bukan merupakan penyakit remeh.
Sehingga harus dihadapi dengan cara yang tidak sederhana.
Tim Liputan CNN Indonesia.